Saya berada di salah satu toilet di gedung DPD RI.
Di gedung ini ada hajatan besar untuk merenovasi 90-an kamar toilet.
Ini belum lagi interiornya ya.
Sampai memakan dana 4,8 M, itu hanya toiletnya.
Belum lagi ruangan DPD-nya, belasan miliar.
Tapi sebenarnya seperti apa sih?
Sebenarnya yang heboh dua ya.
Ada renovasi ruang anggota DPD RI.
Oh, yang keseluruhan.
Ya, ada dua renovasi ruang anggota itu nilainya sekitar 14.
Untuk konstruksinya dan toilet ini.
Jadi begini Pak.
Ini sebenarnya sebuah proses.
Sebuah proses yang amat panjang.
Ada empat hal sebenarnya.
Yang pertama, analisis kebutuhan.
Yang kedua, analisis kelayakan.
Yang ketiga analisis perencanaan penganggaran.
Dan keempat, analisis pelaksanaan.
Ini adalah gedung yang ditempati oleh anggota DPD RI.
Ini adalah ini gedung MPR.
Berarti lebih kurang 20 tahun.
Sudah 20 tahun.
Selama 20 tahun itu.
Bangunan ini belum ada kita lakukan perbaikan gitu loh.
Sama sekali, Pak ya? Sama sekali.
Kalaupun ada ya rehab-rehab kecil.
Tapi untuk memang merehab untuk semua itu belum ada.
Anggota banyak yang mungkin memberikan masukan.
Sekjen, ini gimana sih ruang kita kok seperti ini?
Ini bagaimana ruang rapat seperti ini.
Berarti tidak ujuk.

tunggu dulu untuk nilainya

tunggu dulu untuk nilainya keluar ya pak ya
Ini biar tahu dulu.
Kondisi existingnya seperti apa sih gedung ini.
Kemudian di tahun 2000.
Kami dari Kesekjenan mengajukan.
Waktu itu belum direspon kan.
Karena memang mungkin belum terlalu ini.
Kemudian baru di tahun 2020.
Kami dari Kesekjenan, dari Bapak Sekjen.
Kemudian kami dari yang ke bawahnya.
Membuat analisis kelayakan.
Kita berkirim surat tahun 2020.
Ke Kementerian PUPR.
Kemudian PUPR menjawab surat kita.
Bahwa ini memang perlu dan layak.
Bahwa berdasarkan analisis.
Maka dibutuhkan biaya.
Untuk rehab ini.
Seperti renovasi ruang kerja.
Anggota DPD Tower A seluas 6.000.
Di empat lantai. Empat lantai.
Kita punya 4 lantai.
Jadi kan kita punya provinsi 34.
Satu provinsi itu diwakili oleh 4.
34 kita punya 136 anggota. Di 46.
Jadi punya empat, jadi kita bagi untuk tempatnya itu di empat lantai tersebut.
Ini berupa penggantian langit-langit.
Dinding, lantai, utilitas, finishing, dan.
Bahkan sekarang kita bukan hanya ini.
Kita masukin juga MEP-nya.
Sekarang kita lihat.
Ini gedung DPD untuk Provinsi dari Jawa Timur.
Ada 4 anggota di sini.
Di sini bukan hanya ruang anggota DPD.
Tapi ada ruang staf pendukung, ya. Oke.
Kita ada di ruangannya.
Pak Ketua DPD RI.
Ini ketuanya senator ini.
Sama Pak Ahmad Nawardi.
Nah, ini kebetulan.
Dijelaskan. Ya, Ini ruangnya Pak Ketua. Ini ruang Pak Ketua ya? Ya.
Ini ruangannya Pak Nawardi.
Di depan ini.
Ruang adalah staf pendukung.
Banyak ini rame biasanya.
Ya. Kebetulan ini ruangannya Pak Ketua kita.
Ini akan kita renovasi.
Yang pertama itu adalah
Ini plafon ini kalau hari hujan, ini.
Bocor, udah bocor.
Dan juga ini sudah kayak kerupuk gitu, Pak.
Ini dinding udah banyak kelupas.
Nah, ini sudah yang pas.
Udah kusam.
Terus di lantai juga mau kita treatment lagi.
Tadinya hitungannya mau diganti.
Tetapi karena nggak cukup.
Anggarannya mungkin ini kita treatment.
Yang rusak-rusak kita tambal saja dengan baik.
Ini kita ganti pintu-pintu.
Kita perbaiki semuanya.
Kita lihat ya, ini ruang dari Kalteng ya.
Ini Pak ruangannya Pak Agustin Teras Narang.
Dan tiga anggota dari Kalteng lainnya.
Nih kita lihat nih, Pak.
Ini udah bocor.
Ini hampir semuanya udah bocor.
Ini udah beberapa kali ganti ini ya.
Karena bocornya itu menanggulangi.
Karena udah terlalu banyak air.
Turun, jadi ada lubang di situ.
Dan tidak bisa diperbaiki ya.
Akhirnya kita bikin selang untuk mengatasi air keluar.
Kita sekarang menuju ke
Sekarang kita menuju toilet dulu.
Ini udah lama nggak pernah di ini.
Nah, ini udah lepas-lepas.
Jadi nggak bisa digunakan.
Jadi nggak bisa.
Karena otomatis akhirnya anggota bawa ini nih.
Tahu kan itu fungsinya apa, tahu kan?
Karena ini kan masih bagus sebenarnya.
Tapi karena yang rusak itu di dalam.
Jadi tidak semata-mata, sekali lagi ya.
Yang kayak tadi Pak ya.
Tidak semata-mata hanya membeli.
Bukan Urinoirnya aja misalnya.
Tapi juga membongkar.
Sudah itu kan.
Kemudian nanti juga membersihkan semua ini.
Yang udah rusak-rusak, bocor-bocor.
Semuanya kan kita termin semua ini.
Udah rusak semua nih alatnya.
Satu ketemu Pak di atas Pak nih.
Nah, kan ini harus dirubah, Pak.
Lihatnya tuh, Pak, tuh udah kuning-kuning, udah kusam kayak gini.
Itu. Nah tuh. Ya.
Kalau tadi di toilet laki-laki.
Sekarang di toilet perempuan.
Ini Pak Karum mau ngajakin kita nih.
Sementara tidak bisa digunakan.
Kami disindir sebenarnya oleh para teman-teman, Pak.
Ini rusaknya udah lama.
Sebelum itu Pak, pertanyaannya kenapa sudah lama nggak diperbaiki, Pak?
Ya kan ada uangnya.
Kan berpikir harus ada anggarannya.
Harus ada anggarannya, nggak bisa langsung di.
Ini nggak bisa digunakan.
Ini bau banget.
Ini ditutup pakai.
Mohon maaf.
Ini nggak bisa digunakan ini sama sekali.
Sampai ditutup tempat sampah.
Ya, ini mulai bau biasanya di sini kencang.
Karena airnya nggak bisa.
Udah mampet di bawah ini.
Ayat yang manfaat sehingga ibu-ibu sering protes ke kami.
Kok baunya bau sekali?
Ternyata ini baunya ya pesing bau.
Itulah bau Kotoran. Kotoran.
Pak ya. Septic tank lah, septic. Aromanya bisa.
Jadi ini udah nggak bisa dipakai.
Jadi kita harus bongkar, harus bongkar.
Karena ini udah mampet di bawah di tanah.
Salurannya itu udah mampet.
Tahun nggak pernah diapa-apain.
Ini sekarang lagi dikerjakan oleh konsultan perencananya.
Yang penting kita harus pembuangan itu dulu.
Yang plumbingnya itu yang penting.
Ya, kalau meeting kita tren pertama itu plumbing.
Saluran-saluran itu nggak ada lagi yang bocor.
Nggak ada lagi yang menetes-netes.
Ini kan ditampal-tampal semua tuh Pak tuh. Nah,
Di belakang-belakang itu air menetes, bocor ini.
Ini kan setiap sebentar teman-teman cleaning kan membersihkan terus nih air yang keluar.
Yang penting struktur itu dulu.
Yang kedua nanti baru kita gunakan untuk kenyamanan daripada interiornya.
Peneliti Forum Masyarakat Peduli Parlemen,
Kritik publik atas rencana renovasi Gedung Dewan Perwakilan Daerah.
Atau DPD tidak semata-mata persoalan pendanaan.
Tapi ada yang lebih esensial dari itu.
DPD akan merenovasi ruangan anggotanya.
Menurut Bung Lusius gimana?
Ya, saya kira kalau terkait renovasi proyek-proyek pembangunan yang ada di kompleks parlemen itu sih.
Bukan hal yang mengejutkan gitu ya.
Kita selalu dan sering sekali mendengar.
Ada proyek-proyek yang diusulkan baik oleh DPD maupun DPR.
Yang kemudian ramai dibicarakan oleh publik gitu ya.
Jadi usulan terkait dengan renovasi, perbaikan ini dan itu di DPD dan DPR.
Itu sih saban tahun selalu terdengar gitu ya.
Bukan hal baru. Bukan hal baru ya.
Yang barunya kali ini, karena selama ini kita jarang sekali berbicara tentang DPD.
Lalu muncul-muncul tiba-tiba mau merenovasi toiletnya gitu ya.
Itu yang luar biasa saya kira gitu ya.
DPD yang kita tidak pernah dengar bikin apa, buat apa gitu ya.
Tiba-tiba kemudian ingin merenovasi ruang kerja mereka.
Hal-hal yang saya kira tentu perlu gitu ya.
Disediakan bagi para pejabat kita gitu ya.
Fasilitas yang baik, ruang kerja yang baik gitu ya.
Tapi poin kita.
Sebuah lembaga yang diberikan amanat oleh undang-undang untuk melakukan sesuatu.
Tapi kalau apa yang mereka lakukan itu tidak pernah terdengar hasilnya.
Lalu kemudian kritik muncul saat mereka kemudian menginginkan fasilitas yang lebih baik.
Jadi artinya seperti tiba-tiba saja ada 14 miliar yang dianggarkan.
Itu yang membuat kita sebagai publik itu kaget gitu.

Saya kira itu.
Tiba-tiba saja muncul anggaran 14 miliar untuk merenovasi ruang kerja.
Itu tiba-tiba muncul tanpa pernah kita tahu selama ini fasilitas-fasilitas itu.
Apakah sudah dimaksimalkan untuk kerjaan DPD gitu ya.
Tapi kan mestinya kalau kedengaran mereka melakukan sesuatu selama ini.
Artinya ada alasan toilet-toilet itu rusak.
Ada alasan ruang kerja mereka rusak.
Tapi kalau kita tidak pernah mendengar mereka melakukan apa.
Tiba-tiba toiletnya rusak, tiba-tiba ruang kerja rusak.
Jangan-jangan bukan karena proses alami gitu ya.
Barang-barang itu rusak.
Jangan-jangan ada kebutuhan dari sebagian orang atau sebagian kelompok orang gitu ya.
Yang merasa bahwa kalau sepi-sepi saja kita nggak pernah bisa kerjain proyek.
Kita nggak pernah bisa dapetin proyek ini ya.
Oke, lebih baik daripada kita sepi-sepi saja.
Mari kita hancurkan misalnya toilet-toilet yang ada.
Dari informasi yang kita dapat itu 20-an tahun belum pernah direnovasi.
Kalau gitu gimana?
Saya kira harus di cross check gitu ya.
Setahu saya ada biaya perawatan yang juga tidak kecil gitu.
Yang dianggarkan pada setiap tahun gitu.
Di setiap APBN gitu ya.
Untuk perawatan fasilitas DPR atau DPD gitu ya.
Sehingga kita misalnya atau mendengar dari cerita mereka tadi gitu ya.
Bahwa selama ini misalnya ada kerusakan di urinoir misalnya.
Langsung diperbaiki, itu pakai biaya perawatan gitu ya.
Selama ini ya Bung maksudnya?
Betul, Hampir setiap tahun saya kira gitu ya. Selama ini, oke.
Karena tidak mungkin juga DPD membiarkan begitu saja selama berminggu-minggu atau berbulan-bulan.
Sebuah toilet rusak gitu ya, tidak bisa digunakan gitu ya.
Kan faktanya hampir silih berganti barang-barang itu bisa dipakai juga gitu ya.
Jadi ada biaya atau ada anggaran yang selalu bisa digunakan untuk memperbaiki fasilitas yang rusak gitu ya.
Ini banyak kasus sudah dianggarkan, sudah dicek, kemudian apakah masih ada koreksi hal-hal semacam ini, Bung?
Ya, saya kira selalu mungkin karena kita tahu betul DPD, DPR itu lembaga publik gitu ya.
DPR wakil rakyat, DPD itu adalah wakil daerah gitu ya.
Apa pun yang kemudian mereka lakukan baik sebagai pribadi, sebagai politisi, maupun sebagai lembaga.
itu selalu menjadi sorotan yang bergantung kepada kemampuan mereka untuk memperbaiki hal hal yang lain gitu ya

Remeh-temeh mestinya itu renovasi toilet atau perbaikan toilet gitu ya.
Itu jadi perbincangan publik ya.
Itu karena DPD-nya, DPD sebagai lembaga perwakilan daerah gitu ya.
Lembaga publik gitu ya, pada saat ini mengajukan anggaran untuk renovasi toilet mereka gitu ya.
Karena DPD sebagai lembaga publik itu jadi proyek sekecil apa pun itu dipertanyakan oleh publik gitu ya.
Minimal, kemudian apa sih relevansinya?
Perbaikan-perbaikan itu dilakukan jika kemudian kita tidak pernah mendapatkan timbal balik berupa kinerja.
Berupa kinerja gitulah ya dari lembaga itu untuk kepentingan daerah gitu ya.
DPD ini dihadirkan secara khusus dalam konstelasi politik kita untuk memastikan aspirasi daerah itu tersampaikan dan diperjuangkan di pusat gitu ya.
Kan itu saja yang kita perlu pertanyakan.
apakah selama ini aspirasi daerah itu berhasil
Aspirasi daerah, persoalan-persoalan daerah muncul ke ruang publik di jagat nasional dari mulut anggota DPD.
Dalam amatan Formapi, DPD ini kira-kira 1 sampai 10 efektif dinilai berapa sih?
Mungkin untuk tidak mengatakan satu gitu ya, ada unsur kemanusiaan lalu memberi nilai 4 gitu ya.
Mungkin bukan salah anggota DPD yang ada sekarang gitu ya.
Tapi salah konstelasi ketatanegaraan sejak awal yang mendesain sebuah lembaga tanpa kemudian memperhitungkan efeknya, dampaknya gitu.
Jadi bentuk lembaga tapi fungsinya diberikan secara tanggung gitu ya.
Ini publik perlu tahu, memang DPD itu tidak apa macan kertas atau nggak ada, gimana sih? Ya, desain.
Desain konstitusi kasarnya ini macan kertas gitu ya.
Jadi ada lembaga punya kantor gitu ya, punya orang-orangnya, dipilih secara langsung oleh rakyat setiap 5 tahun gitu, ramai gitu kampanyenya.
Tapi kemudian undang-undang hanya membatasi mereka untuk kemudian misalnya membahas RUU itu sampai pada tahap pembahasan saja gitu ya.
mereka tidak punya kuasa lagi untuk menentukan ruu itu layak untuk disahkan atau tidak gitu

jadi tahap paripurna itu dpd tidak diberikan atau tidak gitu ya
Jadi tahap paripurna itu DPD tidak di.
Diberikan ruang lagi.
Jadi lembaga ini seperti LSM gitu ya, seperti apa pun.
Kalau LSM mungkin masih punya power gitu ya. Saya masih bisa ngomong seperti ini dan mereka masih bisa marah gitu ya.
Tapi kalau DPD, saya kira sih ya mereka seperti lembaga penelitian gitu ya.
Banyak sekali studinya, tapi kemudian jadi tumpul karena tidak ada.
Pintu keluar yang sah gitu ya.
Yang membuat mereka kemudian merasa bahwa ada gunanya punya lembaga.

Terkait dengan daerah itu bisa diputuskan sendiri oleh DPD.
Atau minimal mereka punya andil saat proses mengambil keputusan akhir di DPR.